Sekarang, sebelum kamu punya rencana lebih jauh.
Kamu cari lagi yang namanya Yasmin itu.
Kamu harus tahu alamatnya di mana.
Semoga kamu berhasil. Iya, Gus. Keliling Bandung, titip jual ke toko-toko.
Kita. Iya, Cep. Sudah lama kenal Yasmin.
Selain cantik, apa yang kamu tahu soal Yasmin?
Apa yang jelek dari Yasmin?
Tapi menurut saya itu nggak jelek.
Suka mau menang sendiri.
Kamu gak keberatan?
Saya suka ngalah.
Kamu gak takut punya pasangan yang suka ngatur dan suka mau menang sendiri?
Harus selalu mengalah.
Oh.
Saya permisi dulu.
Kenapa Abah ninggalin Wahyu?
Pertemuan sudah selesai.
Ini baru interview tahap satu, dan Wahyu belum bisa meyakinkan Abah.
Ada interview tahap 2.
Kalau Wahyu belum mundur.
Kalau dia sudah siap.
Jawaban kamu belum bisa meyakinkan Abah.
Aku ditolak.
Masih ada interview tahap 2.
Kalau kamu udah siap.
Aku udah siap.
wahyu udah siap
interview tahap dua
ewa sudah siap
Sementara cuma itu.
Cuma niat baik.
Buat nikah butuh modal uang.
Gak cukup cuma niat baik.
Nanti saya cari.
Terus kalau sudah berumah tangga.
Kamu harus punya rumah sendiri.
Jangan tetap tinggal di rumah orang tua.
Atau numpang di mertua?
Buat awal-awal mungkin ngontrak.
Sambil kumpul-kumpul buat punya rumah sendiri.
Dari kerjaan kamu yang sekarang?
Memangnya dari mana lagi?
Buat nikah, terus punya rumah.
Dari kerjaan kita sekarang, mustahil ya.
Saya belum punya rumah sendiri, masih ngontrak.
Maksud saya bisa berumah tangga.
Dulu waktu mau nikah.
Ada harapan naik pangkat.
Naik gaji, bisa beli rumah.
Biarpun harus kredit.
Tapi setelah nikah.
Saya malah kena PHK.
Tapi kamu harus lebih siap.
Jangan sampai karena kamu nikah.
Perempuan yang nanti jadi istri kamu.
Keluarganya, semua jadi susah.
Kalau harus sampai siap segalanya.
Yasmin mau nunggu.
Nanti kamu datang lagi sama keluarga kamu.
Sekarang, sebelum kamu punya rencana lebih jauh.
Kamu cari lagi yang namanya Yasmin itu.
Kamu harus tahu alamatnya di mana.
Semoga kamu berhasil.
Saya nggak ada niat jelek.
Saya nggak ada niat jahat.
Nama teteh siapa?
Pagi, Bos.
Yaudah, aku langsung jalan.
Dugaan saya, lelaki tadi bukan ojek online.
Kamu tahu dari mana?
Cuma nebak aja.
Dilihat dari cara mereka saling memandang.
Dan bicara. Suami.
Kenapa kamu nebaknya baru calon?
Kalau sudah jadi suami.
Tapi kamu pulangnya naik angkot aja ya.
Biarpun lelaki tadi baru calon, saya udah patah hati.
Saya nggak punya nyali buat bersaing sama lelaki.
Sekarang kita nggak usah mikirin lagi dia.
Saya urusan keamanan.
Kamu urusan parkiran.
Kamu urusan narik uang iuran dari pedagang.
Tadi malam saya merenung.
Memang kamu sama dia udah ada hubungan?
Andaikan dia bintang.
Saya sebetulnya cuma fans.
Setelah saya pikir-pikir.
Dengan keadaan saya seperti sekarang ini.
Tapi Yasmin enggak.
Setelah saya pikir pikir lagi.
Secara lebih mendalam.
Mungkin dia bukan tertarik sama saya.
Tapi semacam bintang yang bersikap ramah pada fansnya.